Berawal dari hobi memelihara ikan hias, seorang warga Lumajang bisa mendapatkan rejeki jutaan rupiah per bulan.
Rezeki itu didapatkan dengan menjual koleksi ikan hias yang ia budidayakan di rumahnya.
Bagaimana budidaya ikan hias ala warga Lumajang ini? Berikut liputannya.
Berawal dari hobi memelihara ikan hias di rumahnya, Hasan, warga desa Wotgalih, Kecamatan Yosowilangun, Lumajang, bisa meraup untung jutaan rupiah per bulan.
Dengan memanfaatkan sebidang tanah di depan rumahnya, ia beralih dari hobi menjadi pembudidaya ikan hias.
Untuk menjadi pembudidaya ikan yang berhasil.
Yang paling utama diperhatikan adalah perawatan kolam, yaitu kebersihan kolam serta airnya.
Selain itu, pemberian pakan berupa cacing pilihan dan pakan buatan pabrik atau pelet turut menentukan keberhasilan budidaya ikan hias.
Yang perlu diperhatikan itu air, karena air itu paling penting untuk ikan.
Merintis usaha budidaya ikan hias sejak tahun 1997 silam.
Kini Hasan memiliki 89 kolam ikan beragam jenis, di antaranya koi,
Komet, berta, cupang, pancawarna, koki, louhan, serta ikan hias jenis lainnya.
Dengan banyaknya jenis koleksi ikan hias yang dibudidayakan, setiap hari kolam selalu didatangi pembeli.
Ini rencana dijual lagi atau dijual?
Jual, Mas, dijual di pasar.
Biasanya penempatannya di Pasar Kunir, Mojosari, Pulo.
Masnya beli ikan apa?
Untuk apa itu rencananya, Mas? Ya.
Untuk apa itu? Untuk hiasan anu wis taman di rumah.
Nah, bagi Anda penghobi ikan hias, usaha yang dirintis Hasan ini bisa menginspirasi Anda.
Sehingga selain menjadi penghobi untuk mendapatkan kepuasan batin, juga bisa menjadi lumbung uang baru bagi Anda.